Pengendara mobil ini mencoba kabur saat tengah diperiksa petugas.
Namun ia terpaksa menghentikan mobilnya setelah diadang mobil derek milik petugas.
Insiden ini terjadi ketika petugas melakukan razia di kawasan Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Selasa pagi.
Mobil tersebut kedapatan melanggar aturan parkir di bahu jalan.
Meski pemilik kendaraan sempat menolak diberi sanksi dengan dalih memarkir mobilnya di dekat rumah.
Petugas tetap melakukan penderekan.
Dalam razia ini, petugas mengamankan sebanyak 10 kendaraan roda 4.
Yang kemudian dibawa ke parkir RT Monas, Jakarta Pusat untuk diberi sanksi denda.
Aksi menghindari petugas juga terjadi di Jembatan Layang Jati Baru Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Sejumlah pengendara sepeda motor nekat balik arah di tengah kepadatan arus lalu lintas pada Selasa pagi.
Mereka.
Nekat memutar arah demi menghindari razia yang digelar petugas.
Meski ada sejumlah pelanggar yang berputar arah, sejumlah pengendara lain terjaring razia.
Karena kedapatan melanggar aturan berkendara.
Petugas pun langsung memberi sanksi tilang.
Pelanggaran-pelanggaran yang ada di sini tetap kita laksanakan penindakan.
Tadi sama yang kita ketahui banyak pelanggaran yang kaitannya pengguna jalan ini tidak menggunakan helm.
Baik itu pengemudinya ataupun penumpangnya.
Kita berharap semuanya itu bisa tertib berlalu lintas dengan menggunakan helm.
Petugas akan rutin menggelar razia serupa guna menyadarkan masyarakat akan pentingnya menaati aturan berkendara.
Sebagai upaya meminimalisir terjadinya kecelakaan lalu lintas.
Tim Liputan CNN Indonesia.